Sendiri. Sekarang cepat masuk ke dalam gudang. Kalau tidak dia bikin masalah. Oke, Bos. Cepat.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

Udah gak usah pikirin aku.
Eh, ada nggak? Nggak ada, Bos. Sialan itu anak. Cepat sekali larinya. Kita kehilangan jejak. Ayo, cepat. Iya, Bos. Aduh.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

Kamu ngajak aku lari lagi kan?
Tapi aku mau istirahat dulu ya, soalnya aku capek.